Bukan hanya obat, penimbunan oksigen juga dilakukan oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab.
Pada Senin siang, Polda Jawa Timur mengungkap praktek haram tersebut.
Dua warga Sidoarjo ditangkap karena menjual oksigen secara online di atas harga eceran tertinggi.
Dari tangan kedua tersangka, petugas berhasil menyita 129 tabung oksigen berbagai ukuran.
Oksigen ini dijual Rp1.350.000 per tabung dari harga normal Rp750.000. Lalu kami
Peroleh ini berdasarkan penyelidikan yang dilakukan di TKP, kemudian di Facebook, kami mendapatkan nama TW dan AS. Selanjutnya, tim akan berkoordinasi lebih lanjut dengan Satgas yang dibentuk oleh pemerintah supaya kelancaran oksigen, baik obat-obatan juga dan bantuan sosial bisa berjalan dengan baik.
Nantinya, tabung oksigen yang disita ini akan dikembalikan kepada distributor untuk didistribusi dan disediakan bagi masyarakat.
Kedua tersangka dapat dijerat dengan Undang-Undang Perlindungan Konsumen dengan ancaman hukuman maksimal 5 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.